Informasi yang disampaikan BIN dalam forum diskusi itu sebenarnya bukan barang baru. Itu adalah hasil survei P3M tahun 2017 lalu.
Pertanyaannya kemudian apa yang sudah dilakukan terhadap indikasi radikalisme ini?
Sudahkah jumlah ini menurun atau bertambah? Apa yang dilakukan?
Kami akan bahas malam ini bersama para narasumber.
Di sebelah kiri saya sudah ada Pak Agus Muhammad, Ketua Dewan Pengawas Perhimpunan Pengembangan Pesantren dan Masyarakat atau P3M.
Selamat malam Pak Agus, Assalamualaikum.
Terima kasih sudah hadir di sini. Kemudian di tengah-tengah kita juga sudah hadir Kiai Haji Masdar Masudi, Wakil Ketua Dewan Masjid Indonesia.
Pak Kiai, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Kiai. Cerah sekali malam hari ini, senang melihatnya.
Betul, iya. Kemudian ada Pak Ahmad Kusyari Shuhail, Sekjen Ikatan Dai Indonesia atau IKADI.
Pak Hushairi, selamat malam.
Selamat malam. Terima kasih. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah hadir di sini.
saya ke pak agus
Pak Agus dulu. Pak Agus.
Ini kemudian surveinya naik lagi karena kemarin juga dipaparkan oleh teman-teman BIN dalam sebuah forum diskusi.
Apakah datanya masih sama? Ada pengembangan ataukah ada pengurangan jumlahnya?
Ini khusus di Jakarta saja kan surveinya ya.
Tahun jangka waktu surveinya kapan ini, Pak Agus?
Satu bulan, tanggal 29 September sampai 20 Oktober.
Tahun 2017 ya? 2017.
Hanya di Jakarta saja?
Di Jakarta aja.
Karena masjid kementerian, masjid lembaga negara, dan masjid BUMN kan di Jakarta.
Mengapa mengambil sampel masjid-masjid itu?
Ya, terutama karena lebih dekat aja pertama.
Yang kedua ini sebagai pusat lah kira-kira ya.
Kita memang hanya ngambil di pusat karena kita ingin tahu pusat ini kan sebagai barometer masjid di Indonesia lah kira-kira gitu ya.
Kita ingin tahu apakah memang indikasi seperti yang disinyalir.
Banyak orang itu terbukti atau tidak.
Nah, itu aja sebetulnya yang ingin kita lihat di masjid-masjid pemerintah itu.
Artinya sebelumnya P3M sudah sering menerima keluh kesah atau informasi dari teman-teman?
Ya, banyak sekali sebetulnya.
Ketika kami bersilaturahmi dengan beberapa kalangan, itu kalau istilah mereka itu bukan radikal.
Tetapi suara mereka keras katanya.
Nah, kerasnya seperti apa?
Nah, itu yang ingin kami dalami sebetulnya melalui survei singkat ini.
Kemudian kategorinya sudah rendah, sedang, dan tinggi ya?
Memang ada level rendah, level sedang, dan level tinggi.
Nah, level rendah itu artinya sebetulnya kategori radikalnya itu masih rendah.
Artinya kalau misalnya soal demokrasi misalnya atau soal Pancasila misalnya.
Di satu sisi menerima Pancasila.
Tetapi di sisi lain juga menerima khilafah.
Nah, ini levelnya rendah. Rendah.
Tetapi misalnya kalau di level sedang itu sudah setuju dengan khilafah misalnya.
Sudah tidak setuju dengan Pancasila.
Pancasila harus diganti misalnya.
Sudah ada yang sudah setuju terhadap diktum itu.
Nah, sementara kalau yang tinggi itu sudah memprovokasi.
Sudah berkampanye, sudah mengajak orang lain di masjid.
Untuk ikut agar publik setuju dengan dia.
Jadi memang sudah ada kategorinya.
Tapi sekarang ini sudah berlalu sekitar hampir lebih dari 1 tahun.
Sudah ada perkembangan terbaru dari P3M terhadap 100 masjid ini mungkin?
Atau 41 ini?
Ya, dari 41 masjid yang ada indikasinya.
Kami berusaha menghubungi banyak kalangan.
Yang peduli terhadap masjid.
Ada Kiai Master dari DMI.
Kita sudah menyampaikan ke Kiai Master.
Bagaimana ini dengan temuan kami?
Kira kira apa yang bisa dilakukan oleh DMI.
Walaupun kami terus terang.
Temuan kami lebih bersifat indikatif.
Ketimbang konklusif ya.
Ini selalu kami tekankan.
Sehingga jangan mengambil kesimpulan dulu sebelum.
Sebelum ini didalami secara mendalam.
Dan juga sudah disampaikan tadi oleh.
Bukan masjidnya kemudian kan.
Tapi kemudian para penceramah yang ada di situ.
Pak Kiai, kalau misalnya pada saat.
Pak Yahwe itu menerima informasi dari P3M soal ini?
Apa yang kemudian langkah yang saat itu diambil?
Terindikasinya masjid terutama melalui.
Kalau takmirnya atau dewan masjidnya.
Itu sebenarnya merupakan imbas dari.
Apa yang sedang terjadi secara.
Global di dunia Islam.
Seperti kita lihat dari Timur Tengah kan juga terus bergolak ya.
Dan Indonesia sebagai negara Islam terbesar sesungguhnya.
Bisa dikatakan relatif paling cool sebenarnya.
Dibanding dengan yang bergolak berdarah-darah di sana itu.
Ini penting untuk digarisbawahi.
Kenapa? Mungkin karena.
Indonesia ini kan negara Islam terbesar.
Tapi tidak mendeklar diri sebagai negara Islam.
Jadi keislaman itu boleh.
Boleh dianut sekuat mungkin.
Tidak bisa begitu saja merangsek.
Menjadi bagian dari kekuasaan.
Secara apa namanya.
Integrated gitu ya.
secara organik gitu
Secara organik gitu.
Jadi Islam boleh juga memberikan.
Kepada kehidupan bernegara.
Memberikan basis basis moralitas.
Saya kira sangat penting sekali.
Apa yang ada di dalam basis kebernegaraan kita.
Pancasila misalnya itu sebenarnya sangat islamis sekali.
Jadi kalau itu digarisbawahi.
Bahwa ini negeri Islam terbesar tapi bukan negara Islam.
Sehingga isu-isu yang terjadi di.
What so called negara Islam di Timur Tengah.
Sebenarnya tidak otomatis masuk ke sini.
Akan tapi tentu saja bahwa karena interaksi itu.
Begitu mudah ya sekarang.
Dengan basis keislaman itu juga.
Melalui orang orang tertentu ya.
Bahwa apakah bisa sesederhana melihat
Ketika masih ada di sini yang menginginkan.
Pembentukan negara Islam.
Maka yang seperti itu.
Penceramah-penceramah yang dengan mempercayai itu.
Atau dengan kadar katakanlah.
Radikalisme yang tinggi.
Itu akan tetap ada.
Sesemudah itu atau bagaimana?
Ya, saya kira memang secara sederhana.
Ya memang kalau di.
Pusat negara-negara Islam di Timur Tengah sana itu.
Sudah mewacanakan negara Islam.
Kenapa di sini?
Padahal ini adalah negara Islam terbesar di dunia.
Sebenarnya di dalam teks.
Quran pun hadis itu tidak ada istilah negara Islam itu.
Bid'ah yang paling merusak itu.
Yang ada di dalam teks Quran hadis itu adalah negara berkeadilan.
Dan keadilan ini inklusif sifatnya.
Harus memperlakukan semua pihak secara.
Secara sama dan basis nilai yang sama.
Oleh karena itu.
Kalau kita lihat.
Indonesia negara Islam terbesar tapi paling.
Paling stabil sebenarnya.
Dibanding dengan beberapa negara lain.
Yang hanya satu hamparan.
Kok bisa hancur?
Ini luar biasa.
Tapi kalau misalnya dari IKADI sendiri sudah.
Tentu sudah mendengar soal ini.
Mengetahui soal ini.
Data-data ini, Pak Kushairi.
Apa yang pada saat itu sudah dilakukan?
Data ini bagaimanapun tahun 2017 sudah dirilis.
Ada beberapa catatan dari kami.
Terkait dengan informasi ini.
Karena kami secara detail pun juga belum mendapatkan.
Kami juga baru ketemu dengan Ustadz Agus barusan.
Barometernya seperti apa.
Atau masjid yang terpapar itu.
Kami juga ingin mempertanyakan.
Ya, kenapa isu ini kembali muncul?
Kalau di Indonesia ini kan yang namanya agama kan banyak.
Kenapa kemudian hanya masjid fokusnya?
Ini juga jadi pertanyaan juga.
Yang lain apakah tidak ada?
Padahal kalau kita lihat secara global.
Radikalisme ini kan juga banyak global.
Nah, itu yang pertama.
Tentu kalau kami sendiri dari IKADI.
Karena IKADI ini kan Ikatan Dai Indonesia.
Kami punya pengurus wilayah di seluruh Indonesia.
Yang kami lakukan memang dari awal.
Kita mengusung Islam rahmatan alamin.
Kita melakukan apa yang disebut dengan PMI.
Pelatihan mubaligh IKD.
Kemudian kita bekali dai-dai kita.
Mengejawantahkan Islam rahmat alam.
Karena kami melihat bahwa Islam rahmatan alamin ini memang.
Identitas Islam ini sendiri.
Ini bagian dari Islam yang.
Islam itu ya.
Dinul wasat, agama yang.
Pertengahan, agama yang.
Mengusung rahmatil alamin.
Arsalnaka ila rahmatil alamin. Sehingga dengan demikian.
Maka kami terus lakukan pembekalan.
Continue mereka ini.
Ketika tampil di masyarakat.
Tampil di masjid.
Memberikan pencerahan yang baik.
Penting juga untuk disampaikan ke publik.
Kami juga ingin tahu.
Apakah ada dai tadi?
Insya Allah mudah-mudahan tidak ada.
Karena memang kalau IKD memang kita sudah punya.
Kalau di internal kami.
Itu kami melakukan juga.
Sertifikasi kita lakukan.
Pelatihan-pelatihan secara rutin.
Faham-faham seperti itu.
Insya Allah kita akan tidak ada kalau di kami.
Bahkan kami juga punya.
Menerbitkan Islam Moderat.
Buku yang kami gagas.
Kemudian itu yang juga menjadi bahan dari.
Yang kami terjunkan di masyarakat.
Ustadz Mubali itu adalah.
Ujung tombak dari syiar agama Islam.
Yang kemudian akan diterima oleh publik.
Kebanyakan seperti saya ini.
Yang masih awam gitu kan.
Pesan apa yang.
Pengemasannya seperti apa?
Kami juga akan membahas soal.
Indikasi radikalisme ini.
Nanti setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas data.
Yang sudah dirilis sejak tahun
Pengawas Perhimpunan Pengembangan Pesantren dan Masyarakat.
Soal ada 41 masjid di lingkungan.
Lembaga, kementerian, dan BUMN di Jakarta.
Saya kembali ke Pak Agus dari P3A.
Progresnya bagaimana sekarang?
Informasi yang Anda dapatkan dari teman-teman di lapangan.
Yang pada saat awalnya mengumpulkan survei ini.
Sekarang apakah ke 41 masjid itu
Masih menetapkan pola yang sama?
Atau mungkin setelah sebelumnya kan.
Awal tahun ini pemerintah juga cukup progresif ya.
Cukup aktif juga memberikan penyuluhan.
Bahkan juga Kementerian Agama merilis beberapa.
Penceramah yang disarankan.
Kami langsung ketemu dengan beberapa pihak.
Dengan Kementerian Agama, dengan DMI, dengan beberapa kementerian lain.
Dan mereka menganggap berterima kasih telah menyampaikan ini.
Dan kami sampaikan bahwa ini baru bersifat indikatif.
Karena itu mungkin pihak kementerian, pihak lembaga.
pihak yang terkait dengan ini
Yang terkait dengan itu.
Yang peduli terhadap masjid.
Itu melakukan pendalaman terhadap itu.
Apakah memang hasilnya seperti yang kami perkirakan?
Dan memang itu di bawah mereka masing-masing.
Atau ada lembaga lain? Ada.
Ada pihak ketiga.
Atau ada koordinator lain biasanya?
Kalau misalnya para penceramah-penceramah di masjid itu.
Saya tidak sampai ke pencerahan masjidnya ya.
Yang kami lakukan itu hanya merekam suara.
Bahkan kami belum sempat merekam.
Khotib ini kami belum sempat mencatat gitu.
Pertama yang kami utamakan itu adalah suaranya.
Di samping kontennya kita juga merekam videonya.
Jadi ini untuk memastikan bahwa suara audio ini juga sama dengan suara di video.
Untuk memastikan kayak gitu.
Cuman memang agak ada kesulitan ketika harus video.
Jadi tidak semua masjid itu kita dapat videonya.
Tetapi kalau secara keseluruhan.
Itu kita mendapatkan 357 rekaman. 350 rekaman.
Nah, sebagian itu.
Sisanya itu kita tidak berhasil merekam semuanya.
Satu bulan 4 kali.
Cuman kita berhasil merekam 357 khutbah.
Kenapa itu tidak berhasil semuanya?
Sebagian karena posisi.
Sebagian karena alatnya bermasalah.
Loh, kok belum dipencet?
Teknisnya agak banyak.
Nah, yang menarik itu adalah.
Ketika kami minta ke relawan.
Untuk bisa datang lagi.
Sekitar sebulan setelah rilis.
Yang menarik itu adalah.
Relatif tensinya lebih agak turun menurut saya.
Tidak keras lagi.
Tidak sekeras sebelumnya.
Sebagian mungkin Kementerian Agama.
Sudah turun ke masjid-masjid.
Sebagian mungkin pihak manajemen.
Bisa manajemen dari lembaga negara.
Tahun ini sudah ikut.
Mendampingi masjid itu.
Menjadi lebih peduli terhadap masjid.
Tetapi poinnya adalah.
Nah, walaupun penurunannya ini.
Tidak terlalu signifikan menurut saya.
Kami melakukan pendalaman terhadap.
Ya, tidak banyak.
Kita mendalami hanya.
10 ya? Sekitar 10 11.
Kami tidak berani menyebut angkanya.
Karena ini hanya untuk kepentingan.
Pihak-pihak yang terkait aja.
Kami kasihkan ke Kementerian Agama.
Nah, yang menarik adalah.
Setelah kami melakukan pendalaman.
Dari seperempat itu.
Itu hanya satu.
Yang tidak radikal.
Yang relatif moderat.
Sisanya itu cenderung masih sama.
Walaupun dari sisi tensi berubah.
Yang awalnya tinggi kemudian menjadi.
Tetapi yang dari sedang ke rendah.
Ini yang sedikit sekali.
Yang terbesar itu dari tinggi ke sedang.
Kalau yang di sedang ke ini.
Tidak terlalu signifikan.
Nah, yang menarik itu hanya satu.
Setelah kami dalami.
Dan tidak radikalnya itu.
Ya, karena memang.
Kami hanya merekam khutbah Jumatnya.
Nah, setelah didalami.
Yang kita dalami adalah kita mencoba.
Pihak manajemen masjid.
Berarti ini ada wawancara juga ya, surveinya ada.
Wawancara dengan jamaah. Baik.
Jadi hanya satu yang.
Yang masih moderat.
Yang moderat maksud saya, bukan yang
Radikal, ternyata setelah kami dalami moderat.
Kalau misalnya wawancara dari jamaah, saya tertarik.
Apakah dari beberapa jamaah
Yang kemudian Anda wawancarai.
P3 yang wawancara itu mereka.
Percaya dengan yang disampaikan oleh
Siapa pun yang berceramah.
Ya, secara umum jamaah itu.
Pertanyaan kami ke jamaah itu adalah.
Sekarang itu konten radikal.
Apakah ada konten konten radikal?
Kira-kira begitu. Karena ini kita ingin mendapatkan.
Kesaksian dari jamaah.
Dari jamaah yang tetap.
Nah, sebagian mereka.
Tapi sebagian yang lain tidak.
Nah, ini menurut saya ini menarik dari sisi peta jamaahnya.
Sayangnya kami tidak sampai.
Karena fokus kami di khutbah Jumatnya.
Nah, sebagian itu bilang.
Radikalnya di mana? Ya misalnya.
Pemimpin non muslim misalnya.
Menganggap demokrasi itu.
Produk kafir misalnya.
Sampai ada yang begitu. Yang begitu.
Bagi kami kan keras sekali.
Itu menurut kami radikal lah. Karena
Tapi jamaah yang lain.
Enggak, saya selama ini enggak ada itu konten-konten.
Itu hal yang menarik. Iya, baik.
Baik, saya ke Pak Kushairi. Pak Kushairi,
Kalau misalnya di IKADI sendiri.
Bagaimana memonitor teman-teman dai?
Yang tentunya tersebar.
Di berbagai daerah.
Mungkin di pelosok juga.
Apakah ada jamaah kemudian bisa.
Kemudian berbicara kepada IKADI.
Atau memberikan masukan?
Pertama, kan kami ada struktur.
Di berbagai macam wilayah.
Dan ada kantor.
Dan kami kan juga bagian dari anggota.
Majelis Ulama Indonesia. Jadi.
Kami juga ada di.
Komunitas lembaga-lembaga yang lain.
Persaudaraan Ormas Islam.
Dan lain sebagainya. Oleh karena itu biasanya.
Memang kalau ada hal hal catatan catatan seperti itu.
Memang biasanya disampaikan.
Struktur yang ada di daerah daerah.
Yang mungkin menyampaikan, kemudian kami.
Ya memang itu tadi ada beberapa yang.
Ya perlu didudukkan juga gitu.
Ya, konten radikalisme itu seperti apa.
Tadi Mas Agus kan juga menyampaikan, Mas Agus.
Itu juga perlu juga.
Mungkin dikaji lebih dalam.
Dan kami juga pernah menyarankan.
Pada waktu kita ketemu dengan Pak Menteri Agama.
Ada baiknya kalau memang sudah ada.
Menyampaikan kontra radikalisme.
Orang-orang atau ustadz tertentu itu.
Ada baiknya diajak dialog bersama.
Dan mungkin difasilitasi oleh Majelis Ulama Indonesia.
Kalau tadi kan disebut katanya ormas, pencalonan ormas.
Ormas ini kan bernaung di bawah.
Majelis Ulama Indonesia.
Dan kalau ini penelitian ini disinergikan.
Majelis Ulama Indonesia kan juga saya kira akan.
Luas ini ya. Apakah kemudian ada teman-teman dai dari IKADI
Yang mereka secara.
Tidak tahu atau tidak sengaja.
Bahan atau konten-konten.
Yang berbau radikal.
Tapi mereka tidak tahu nih bahwa.
Tingkat radikalnya, oh ini sudah radikal ya.
Ya, kalau secara umum ya.
Buku panduan juga.
Kepada para khotib, para mubaligh.
Sudah terbitkan juga. Mereka.
Jadi panduan mereka.
Bahwa dari awal kita sampaikan.
Kita mengusung Islam Rahmat Alamin.
Dan kita juga terbitkan bukunya Islam Moderat.
Ini juga kita.
Bahkan sudah dikaji, diskusi di berbagai daerah.
Tahun udah tercetak sekian lama.
Jadi ini yang menjadi bahan dan kami juga.
Menerbitkan buku-buku panduan khutbah.
Itu juga jadi panduan mereka.
Kita punya khutbah menggugah itu.
Itu tema-tema sesuai dengan konten.
Dengan kekinian.
Tapi dan semua kontennya.
Kalau kami sudah melakukan FGD.
Sama sekali tidak ada itu.
Kami belum sampai sekarang.
Kami belum dapat informasi.
Yang terjadi itu justru masalah masalah khilafiyah.
Ketika kami dulu terjun 2004.
Gempa bumi tsunami di Aceh.
Kami kan kerjasama dengan Menko Kesra.
Menurunkan 250 dai pendampingan.
Nah, ada sebagian dai kita yang mungkin karena waktu itu mendesak.
Nah, ini yang kadang-kadang tidak memahami kultur.
Sehingga muncul pergesekan.
Ini yang terjadi memang.
Pergesekan seperti itu aja.
Tapi dalam konteks menyampaikan konten radikalisme.
Yang kita pahami tadi.
Misalnya anti NKRI, anti.
Justru kami selalu menyampaikan dalam berbagai macam event.
Umat Islam ini menjaga NKRI.
Karena berapa banyak sudah.
Kontribusi umat Islam ini.
Lambang negara ya burung Garuda itu adalah.
Canangkan Sultan Hamid II dari.
Ulama dari Pontianak.
Berapa banyak kontribusi umat Islam.
Jadi karena itu kita sampaikan ya.
Kita berkepentingan menjaga NKRI ini.
Saya menarik untuk.
Soal konten yang kekinian.
Yang tadi Pak Kushairi katakan.
Konten kekinian itu yang seperti apa sih?
Yang ingin didengarkan.
Pada umumnya sekarang di Indonesia? Apakah
Kemudian yang agak agak radikal.
Yang agak-agak keras.
Masih laku karena bagaimanapun.
Juga banyak yang pengikutnya.
Banyak sekali, Pak Kiai.
Nanti ya setelah jeda pakai jawab ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Kiai Masdar. Kiai.
Yang konten kekinian.
Untuk para dai itu yang seperti apa?
Apakah yang keras?
Itu juga kekinian dan laku.
Bagaimanapun kan kalau misalnya tadi supply demand.
Kan berarti masih laku dong.
Pengikutnya banyak dong.
Ya tentu saja sebenarnya permintaan pasar beda-beda.
Ada yang ingin yang radikal.
Ada yang juga mungkin ya kadang-kadang keras.
Kadang-kadang. Jadi permintaan pasar berbeda-beda.
Tapi memang kalau dilihat dari fakta di dunia Islam.
Pada umumnya memang lebih condong kepada yang keras ini.
Kita lihat aja negara-negara Islam yang kan.
Nah, saya kira Indonesia ini harus bisa menjadi contoh yang baik.
untuk membuat kekuatan
untuk membuat kekuatan
untuk membuat kekuatan
untuk membuat kekuatan
untuk membuat kekuatan
untuk membuat kekuatan
untuk keseluruhan negara islam ini

Kita.
Begitu beraneka.
Tapi tetap bisa bersatu.
Dan kita juga apa namanya.
Bhinneka Tunggal Ika juga sangat luar biasa sesungguhnya.
Jadi saya pikir.
Atau Islam Nusantara.
Atau apa pun namanya.
Itu saya kira harus secara sadar betul.
Islam model Indonesia ini.
Kepada negara-negara Islam lainnya. negara-negara lain,
Yang kita toleran ya.
Tidak pernah memperbeda.
yang kita toleran
Mempermasalahkan perbedaan.
Agama secara tajam.
Perbedaan mazhab satu agama.
Itu juga tidak pernah. Ya ada perbedaan.
Jadi kalau kita terkait dengan beda agama.
Lakum dinukum waliyadin.
Bagi agamaku.
Bagi yang satu agama beda amalia ya.
Kita ada rujukan juga.
Bagi kami amalia.
Menurut mazhab kami.
Jadi saya kira sudah ada rujukan yang.
Sebenarnya luar biasa ya.
Nah, ini harus terus dikumandangkan.
Bahwa perbedaan agama tidak harus kita bermusuhan.
Apalagi saling menafikan.
Ada lakum dinukum waliyadin dan satu agama tapi beda mazhab juga.
Harus bersaudara saja.
Dan saya kira kita juga.
Perlu menggarisbawahi.
Ukhuwah yang kita pernah.
Itu satu keluarga besar.
Sesama umat Islam meskipun beda mazhab toh.
Satu, bahwa kita umat Islam.
Dan kita juga punya.
Persaudaraan sesama warga negara.
Warga bangsa ini.
Kita punya suku yang berbeda.
Agama berbeda, tradisi yang berbeda.
Partai yang berbeda, tapi toh kita satu.
Keluarga besar bangsa.
Jadi saya kira tiga kategori.
Tiga level ukhuwah ini harus di.
Di garis bawahi.
Lebih kuat lagi ke depan.
Tapi kalau misalnya masih ada yang.
Menjual ceramah-ceramah yang keras.
Dan merasa juga.
Kepentingannya untuk memonitor ya.
Namanya Peka Mobile.
Atau apa pun juga.
Yang menebar benih-benih konflik.
Jangan sampai dibiarkan.
Baru ketika sudah terkapar.
Terkendali baru kita bertindak.
Saya kira itu tidak wise.
Dan itu negara boleh?
Kalau menurut Anda? Saya pikir iya.
Karena negara kan.
Harus dijaga keutuhannya.
Dan aparat negara punya kewajiban untuk itu.
Bahkan warga negara juga punya.
Tanggung jawab untuk menjaga keutuhan negeri ini.
Kalau kita biarkan.
Negeri ini yang begitu plural.
Kebencian yang intoleran ya.
Ini bisa hancur.
Ini apalagi dihancurkan oleh atas nama agama kan.
Jadi ironi banget.
Apalagi atas nama agama Islam yang dianut oleh mayoritas itu.
Lebih maha ironi itu.
Dan sekarang trennya ke arah sana Anda melihat?
Ada indikasi gitu ya.
Seperti yang ditemukan di dalam.
Jadi saya kira kita tidak perlu.
Seperti kebakaran jenggot.
Ketika ada temuan.
Survei seperti itu.
Itu saya kira bagus. Cool aja ya.
Warning katakanlah begitu, dan saya kira itu kan bagus.
Daripada kita biarkan.
Seolah olah tidak ada masalah.
Ternyata masalah terus tumbuh.
Tiba-tiba sudah tak terkendali.
Hancur negeri ini, saya kira bagus.
Apa yang disampaikan, yang dilakukan oleh PT.
Termasuk oleh dari teman dari.
Kemudian apa yang akan sekarang dilakukan?
Mungkin sistemnya saat ini sudah berjalan.
Apakah akan semakin digencarkan untuk
Dai-dai yang tergabung di IKADI.
Message atau pesan-pesan yang.
Ya, pertama menurut saya tadi.
Bagus tadi kita berharap.
Supaya tidak bias ya.
Dari pernyataan tadi itu bagus.
Dibuka dialog, saya kira.
Bagus ya, dibuka dialog.
Kalau ada beberapa penceramah atau indikasi.
Saya kira bagus didudukkan.
Bersama, kemudian didialogkan.
Atau radikalismenya seperti apa.
Ini perlu. Yang kedua.
Kalau yang kami lakukan.
Memang ya kami juga secara.
Continue, memang kami.
Selalu memonitor kalau.
Dai Ikat itu kita selalu.
Kami juga selalu bekali. Ya.
Dengan berbagai macam.
Sebagaimana yang sudah kita usung.
Ormas yang mengusung dakwah rahmatul.
Penyampaian dakwah mereka.
Entah dalam khutbah.
Kalau khutbah itu kan sesungguhnya ya.
Memang waktunya juga sempit.
Iya, betul. Tadi yang kita sering sampaikan.
Adalah bagaimana ya memanfaatkan waktu yang.
Sesingkat itu bagaimana.
Message itu bisa sampai, tentu ya jangan membuat.
Kegaduhan dalam, tapi yang hal-hal.
Yang bisa menyelesaikan problematika.
Masyarakat problematika ini.
Nah, ini kita punya bahan-bahan.
Khutbah untuk seperti itu.
Dan apakah duduk bersama antara misalnya
Tadi Anda sampaikan bahwa misalnya.
Penceramah yang dengan.
Paham fundamentalis atau.
Radikal diajak duduk bersama.
Sudahkah pernah itu dilakukan oleh pemerintah?
Yang kami pernah.
Sampaikan waktu ya waktu kita.
Pak Menteri Agama waktu itu berharap.
Ada, tapi saya kira bagus kemarin.
Kita ikut juga, kita mengutus.
Dari IKADI, apa yang dilakukan Pak Wiranto.
Belakangan terakhir kasus bendera tauhid.
Dan seterusnya. Itu kan saya kira banyak.
Yang clear ketika duduk bersama, ketika ini.
Nah, saya kira dialog dialog.
Seperti itu akan jauh lebih bagus ya.
Perang di bawah gitu ya. Bawah, kemudian.
Meluncurkan satu isu.
Sementara ini kita nggak tahu juga seperti apa.
Ustadz Agus juga datanya tadi juga.
Nggak bisa generalisir kan masih.
Dan karena itu ya perlu.
Akan banyak menyelesaikan masalah.
Kalau kemudian kita sering.
Silaturahim, sering duduk bersama. Ya, itu bagus. Karena
Payungnya negara, payungnya pemerintah.
Semuanya diajak duduk bersama, diajak bicara saja.
Kan biasanya kemudian sudah.
Sudah tersampaikan pesannya, sudah diketahui.
Apa keinginannya. Baik, terima kasih.
Bapak-bapak, sayang sekali waktu kita singkat. Terima kasih.
Pak Agus. Pak Yai, terima kasih banyak.
Pak Kushairi, terima kasih banyak.
Dan adalah sebuah paradoks bila rumah.
Ibadah sebagai manifestasi agama. Jadi.
Pemantik mencuatnya kekerasan dan angkara.
Bagaimana tidak, agama berarti tidak.
Kacau, sementara narasi kekacauan.
Ada dalam radikalisme. Sudah saatnya.
Para pemeluk agama kembali ke fitrah agama.
Lembut dan penuh cinta kasih.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.